Nah, hal-hal ini adalah hal yang harus terus kami lakukan, mempersiapkan transportasi Commuter Line ini yang memang masih digunakan oleh masyarakat yang tidak bisa beraktivitas di rumah.
Jadi ini yang kami lihat mulai dari awal pandemi sampai dengan saat ini PPKM, bahwa operasi kami ini harus adaptif dengan perubahan-perubahan regulasi.
Dan perlu kami sampaikan juga bahwa di dalam menerapkan protokol kesehatan ini di KCI, ya kami terus berkoordinasi juga dengan kementerian, meminta masukan dari ahli virus juga, sehingga ada beberapa peraturan yang tidak ada di peraturan menteri.
Tapi kami melakukan peraturan itu untuk melindungi pengguna kami.